Prabowo Subianto yang hampir pasti menjadi calon presiden yang akan diusung oleh koalisi oposisi.
Kini tengah galau dihadapkan pada sebuah pilihan yang pelik untuk memilih siapa calon wakil presiden yang bakal mendampinginya.
Partai-partai yang berkoalisi pun menyodorkan nama kader terbaik mereka untuk mendampingi Prabowo.
Setelah Joko Widodo dan partai koalisinya dikabarkan telah menyepakati satu nama calon wakil presiden.
Kini perebutan posisi calon wakil presiden justru terjadi di kubu oposisi.
Masuknya Partai Demokrat dalam barisan koalisi Prabowo diprediksi membuat peta persaingan berubah menjadi lebih ketat.
Kendati dalam beberapa kesempatan, Ketua Umum Partai Demokrat Susilo Bambang Yudhoyono membantah.
Menyodorkan nama sang putra mahkota Agus Yudhoyono sebagai cawapres.
Prabowo sendiri tidak menampik AHY berpeluang mendampingi dirinya pada pemilihan presiden mendatang.
Saya harus katakan di sini secara tegas, Pak SBY tidak meminta AHY sebagai calon wakil presiden sebagai harga mati.
Jadi kalau umpamanya dalam pertemuan nanti nama AHY muncul sebagai salah satu yang dibicarakan.
Sementara itu, Prabowo juga dihadapkan pada PKS yang berkali-kali menegaskan permintaan mereka.
Agar Prabowo memilih salah satu dari 9 nama calon wakil presiden yang direkomendasikan partai.
Terlebih lagi, hasil Ijtima Ulama yang digelar beberapa waktu lalu juga menelurkan rekomendasi politik tentang opsi pendamping Prabowo.
Pasangan pertama yang direkomendasikan adalah Prabowo Subianto dan Ketua Majelis Syuro PKS, Salim Segaf Al-Jufri.
Adapun komposisi pasangan kedua adalah Prabowo Subianto dan Ustadz Abdul.

Ulama ini yakin rekomendasi yang dihasilkan dari musyawarah panjang, termasuk melibatkan Rizik Sihab dari Arab Saudi,
Bakal membawa kebaikan untuk bangsa.
Menurut mereka, partai politik yang hadir dalam pertemuan ini akan mematuhi rekomendasi ulama.
Jadi rekomendasi yang diberikan Ijtima Ulama ini disampaikan kepada partai-partai yang sudah hadir di tempat ini.
Dan sudah kami ajak komunikasi.
Adapun rekomendasi ini kita sampaikan, insya Allah terutama Partai Gerindra.
Yaitu Bapak Letnan Jenderal Purnawirawan Prabowo Subianto.
Akan mendengar dan akan menerima usulan yang disampaikan oleh para ulama dan tokoh nasional melalui ijtima ini.
Sesuai dengan sambutan beliau.
Jadi semestinya saran ini insya Allah akan diterima.
Dengan rekomendasi ini, asa PKS untuk menempatkan kadernya sebagai cawapres pun menguat.
Bahkan Presiden PKS Sohibul Iman mengklaim Prabowo Subianto siap menjalankan rekomendasi Ijtima Ulama.
Pak Prabowo menyampaikan pada dasarnya menerima dua paket pasangan capres-cawapres.
tentunya bukan perkara mudah bagi pks soehubil iman dan pks soehubil iman yang diperlukan untuk menerima rekomendasi istimewa ini
Nasional. Tentunya bukan perkara mudah bagi Prabowo.
Mencari formula siapa pendamping politiknya untuk mengarungi kontestasi pemilihan presiden yang diprediksi bakal berlangsung ketat dan panas.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.
Ya, lalu bagaimana kans para kandidat calon wakil presiden pendamping Prabowo?
Siapa saja mereka dan mana yang punya peluang paling besar.
Untuk mengulasnya malam hari ini saya kembali mengundang ada senior saya.
Mas Jayadi Hanan, Direktur Eksekutif Saiful Mujani Research and Consulting.
Terima kasih Mas Jayadi.
Terima kasih.
Tiba-tiba saya jadi senior hari ini.
Iya kan Mas Jadi kan lahir lebih dulu daripada saya.
Oke, kita nggak usah bahas senioritas dan junioritas.
Kita membahas bagaimana kegalauan.
Katanya setelah koalisi kubu Jokowi yang galau berbulan-bulan.
Sekarang kegalauannya atau tremor atau gempa politiknya sedang pindah ke koalisi Prabowo.
Sebelum kita membahas lebih detail nama-namanya.
Apa nuansa panorama yang Anda baca dari koalisi oposisi sekarang?
Ya, kalau Anda sebut galau itu kan memang harus dilalui prosesnya kan.
Ketika kita dihadapkan pada sejumlah alternatif.
Itu pastikan alternatif itu tidak mudah.
Nah, menentukan mana yang paling bisa diambil sebagai keputusan.
Itu kan tentu membuat orang harus berpikir ke sana kemari gitu.
Masalahnya itu adalah di antara.
Katakanlah kalau sekarang sudah mengerucut ketiga nama di.
Sebagai cawapres Pak Prabowo itu.
Kan tiga-tiganya tidak ada yang memiliki yang paling lengkap gitu.
Ada unggul di sini, kurang di sini.
Ada unggul di sana, kurang di sini dan sebagainya.
Jadi di antara tiga nama itu.
Jadi itu yang menyebabkan.
Ya mungkin galau, bukan galau ya.
Memang harus mengambil mana yang prioritas.
Minus malum ya, siapa yang paling apa namanya punya sedikit kekurangan dibanding.
Ya, yang paling sedikit kekurangannya.
Yang paling memungkinkan mereka untuk.
Kalau konteks ini yang paling memungkinkan mereka untuk menang gitu.
Tapi Anda lihat memang potensi kegalauan.
Mungkin saja nih bahasa kasarnya.
Bisa terjadi nggak di koalisi?
Selalu ada.
Potensi untuk terjadinya perpecahan.
Mungkin perpecahan itu kan ada gradasinya.
Ada yang pecah sampai ada yang keluar kan.
Ada yang pecahnya itu dalam arti retak.
Salah satu partai tidak puas dengan hasil keputusannya.
Lalu kemudian tetap bersama koalisi.
Tapi dia diem aja.
Nggak melakukan apa-apa begitu.
Atau kalau dalam konteks pemilu.
Nggak terlalu berkeringat nanti.
Dan punya alasan juga.
Karena dalam pemilu 2019 kan.
Partai-partai bisa hanya fokus di.
Tapi bisa juga udahlah capres gua lepas gitu.
Saya fokus saja di pileg.
Bisa saja terjadi begitu.
Jadi ini bicara soal.
Seberapa solid nanti.
Seberapa solid ya?
Baik untuk mendukung secara penuh.
Calon presiden dan wakil presidennya untuk menang.
Sekaligus penuh untuk.
Memenangkan caleg masing-masing di daerah.
Tapi potensi patah hati.
Itu sangat manusiawi.
Manusiawi dalam.
Politik.
Itu sesuatu yang secara psikologis sangat bisa dipahami.
Apalagi ada perhitungan untung rugi di situ secara politik.
Kita akan masuk ke calon-calonnya satu persatu, Mas Jadi.
Tapi sebelum masuk ke calon-calonnya lagi.
Kan ini pertanyaan yang ditanyakan teman saya Eva Julianti.
Waktu mewawancarai Mas Jayadi beberapa waktu yang lalu.
Kira-kira apa yang lebih cocok?
Mana yang lebih cocok?
Apakah orang pendamping dari non partai?
Atau mewakili partai politik?
Yang saat ini ya.
Dari nama-nama yang beredar termasuk nama-nama yang masih senyap.
Kayaknya apa namanya, baik non partai ataupun dari partai.
Kayaknya sama-sama punya kekurangan dan kelebihannya di sini gitu.
Jadi tidak ada kalau di kubu Jokowi.
Kita bisa mengatakan sebaiknya kubu non partai.
Karena apa namanya itu lebih tegas.
Kalau di sini tidak, tergantung kepada siapa nama yang nanti muncul.
Jadi belum tentu orang non partai juga kemudian bisa membuat.
Partai-partai.

Bisa jadi orang non partai itu seperti katakanlah kalau kita mau sebut nama seperti Ustadz Abdul Somad bisa jadi menjadi titik kompromi, bisa saja.
Ada juga nama-nama seperti yang biasa disebut mungkin ada nama Gatot Nurmantio.
Mungkin ada nama Anies Baswedan misalnya seperti itu.
Oke, kita akan bahas satu persatu Mas Jayadi. Kita akan keluarkan nih siapa orang pertama.
Wah, ini Prabowo Subianto akan keluar.
Ya, siapa yang akan ada di sebelah Prabowo Subianto?
Ini nama-nama yang kemudian banyak beredar dan sering disebut-sebut akan mendampingi Prabowo.
Yang pertama Agus Harimurti Yudhoyono.
Mas Jayadi gimana komentar terhadap?
Pertama, ini memang nama yang secara.
Kalau kita lihat elektabilitas individunya sebagai seorang cawapres ya, bukan capres ya.
Dia memang paling tinggi dibanding yang lain di kubu Prabowo ini.
Nama AHY dalam elektabilitas cawapres selalu bersanding dengan Gatot Nurmantio dan Anies Baswedan.
Setelah itu baru nama Aher, baru nama-nama lainnya.
Bahkan untuk orang-orang partai politik beliau yang paling tinggi.
Perwakilan dari partai politik.
Karena dua yang lainnya kan bukan partai politik, Gatot Nurmantyo dan Anies Baswedan.
Jadi itu satu kekuatan beliau.
Kalau dari segi fisik kecocokan dengan Prabowo itu tidak usah ditanya lagi kan karena ini mantan militer.
Kemudian yang kedua adalah AHY ada mewakili partai kedua terbesar dalam koalisi Prabowo.
Mirip posisi Golkar di kubu Jokowi.
Kan partai kedua terbesar.
Presidennya dari partai terbesar, maka wakilnya dari partai nomor dua terbesar.
Itu keunggulan kedua.
Yang ketiga adalah ini didukung oleh Demokrat, partainya Pak SBY.
Tokoh yang menjadi salah satu prime mover untuk koalisi kan.
Dan itu artinya SBY bisa punya argumen bahwa dia punya pengalaman 10 tahun.
Punya jaringan masih luas, jaringan politik maupun ekonomi serta sosial.
Sehingga itu bisa dipakai sebagai alasan untuk mengatakan akan menambah kekuatan mesin politik Prabowo untuk memenangkan.
Kemungkinan besar mereka.
Ini diduga, kita nggak tahu persis, saya nggak tahu persis.
Iya, kita masih menduga-duga.
Dugaannya adalah logistik yang dimiliki oleh Partai Demokrat itu lebih kuat dibanding partai misalnya PKS atau PAN.
Meskipun Anda belum lihat isi kantongnya AHY dan Partai Demokrat ya.
Ya belum tahu juga gitu.
Oke, tapi Anda lihat banyak yang mengatakan gini, oh mungkin dengan segala kelebihan tadi yang dipunyai.
Itu kelebihannya, kita belum bicara kekurangan.
kekurangannya apa mas yadi
Kekurangannya salah gini.
Kubu penantang Jokowi.
Jokowi itu salah satu talking point ya.
Titik serang mereka terhadap Jokowi adalah Jokowi itu kurang dekat dengan ulama.
Jokowi itu kurang tidak dekat dengan agenda agenda politik umat Islam.
Itu berarti kan mereka akan menyerang, kalau mereka akan menyerang dari titik itu, nah problem di sini.
Prabowo dari kubu nasionalis, AHY juga dari kubu nasionalis.
Mereka sendiri bukan representasi dari kelompok Islam.
Jadi bagaimana mau menyerang Anda tidak dekat dengan kelompok Islam padahal dia sendiri.
Tidak mewakili, tidak merepresentasikan.
Apalagi kalau nanti misalnya Jokowi.
Tokoh dari kalangan Islam.
Itu salah satu kelemahan utamanya.
Selain kelemahan yang lain, dua-dua ini baik Prabowo maupun AHY selain sama-sama militer adalah dua-duanya belum punya pengalaman di pemerintahan.
Artinya memimpin unit pemerintahan seperti kota, kabupaten, provinsi, atau unit pemerintahan di eksekutif seperti menteri dan sebagainya.
Dua-duanya tidak punya pengalaman itu.
Itu yang kemudian menjadi kelemahan-kelemahan AHY.
Masalah kemudaan itu termasuk dari pengalaman itu?
Kemudaan itu bisa jadi salah satu kelebihan juga.
Meskipun setiap partai, setiap capres sekarang kan mempunyai program dan pola untuk menarik para pemilih.
Kita bicara mengenai dampak politik.
Apa yang akan terjadi secara soliditas tadi mesin, kemudian kekompakan koalisi ini jika Prabowo memilih orang yang ada di sebelahnya ini, Mas Jayadi?
Kalau Prabowo memilih AHY, maka jelas mesin Partai Demokrat akan sedapat dugaan saya akan secara full force ya.
Dengan kekuatan penuh.
Akan dihidupkan oleh Pak SBY maupun oleh tim yang lain.
Sehingga itu akan memiliki kekuatan.
Tapi dampaknya adalah kepada dua partai yang lain.
Yaitu PKS dan PAN.
Apa yang akan mereka sikapi dalam konteks ini?
Yang jelas PKS kan setahu saya itu kayaknya punya semacam agreement dengan Gerindra, dengan Prabowo.
Bahwa kalau Prabowo capres, cawapresnya dari PKS.
Itu yang.
Nah, apa kompensasi politik yang bisa diberikan kepada PKS dan bisa diterima oleh PKS kalau Prabowo menerima ini?
Mungkin nggak hubungan antara SBY dengan PKS yang dulu hubungannya vertikal misalnya.
Karena presiden dan kemudian menterinya gitu ya.
Apalagi Salim Segaf Al Jufri mantan menterinya.
Itu bisa kemudian menjadi ya salah satu obat atau cara mencairkan suasana.
Oke Pak SBY, saya akan pilih AHY, tapi kamu beresin, Pak SBY beresin lah.
Masalah PKS supaya tidak sakit hati.
Itu hal seperti itu bisa saja.
Itu ya dalam negosiasi politik hal hal seperti itu penting ya.
Jadi cuma kan ada perbedaan.
PKS sekarang bukan PKS yang dulu.
Kan sudah berbeda struktur kepemimpinannya.
Dan yang pasti PKS sekarang merasa setara dengan Pak SBY sebagai sama-sama partai.
Apalagi Pak SBY kan datangnya belakangan di koalisi ini.
Jadi itu tidak mudah.
Tapi secara faktual Anda lihat Demokrat lebih punya kekuatan lebih dibanding PKS?
Secara kondisi faktual ya.

Itu yang kemudian menjadi salah satu kelebihan AHY dan mungkin menjadi.
Itu juga yang membuat saya kira PKS terus menerus menyuarakan bahwa mereka kekeh.
Nah, ini sebelum masuk ke calon yang PKS.
Kita ganti ini AHY tadi punya segudang kelebihan dan juga tidak sedikit kelemahannya.
Mungkin bisa dipertimbangkan oleh Prabowo.
Bagaimana dengan nama yang disorongkan oleh Ijtima Ulama yang kemudian diamini oleh PKS?
Karena mungkin dari 9 nama tadi ya.
Karena yang lainnya katanya ada yang dicalekan, kemudian tidak bisa maju.
Ada juga yang kemudian ya secara politik hampir tidak mungkin, misalnya Anies Mata gitu ya.
Ya, yang pasti kalau dari segi kompetensi kemungkinan punya kompetensi ya.
Cuma kekurangannya dibanding AHY adalah lebih tua ini.
Jadi senior dan senior nanti yang menjadi apa namanya capres cawapres di kubu Prabowo.
Itu kelebihan lain adalah jelas ini representasi yang dekat dengan ulama.
Dan sangat mudah dijual ya.
Kalau memang Kalau memang apa namanya faktor keislaman, itu kemudian jadi alat serang kepada Dari segi itu ya. Keislaman menjadi penting gitu.
Faktor keislaman itu menjadi penting di kubu Prabowo.
Bukan saja karena mereka akan menyerang lawannya dalam hal Jokowi dari titik itu.
Tapi juga karena PKS itu kan di sini ada jelas sekali koalisi antara.
Kekuatan nasionalis Prabowo dengan kekuatan nasionalis Islam PKS dan PAN, begitu kan?
Jadi perlu ada representasi di situ yang harus di.
Menurut Anda seberapa mewakili kelompok Islam dan representasi Islam politik?
Jika memang Prabowo memilih Salim Segaf Al Jufri.
Seberapa besar bisa mengambil ceruk kelompok Islam gitu?
Paling tidak kelompok Islam yang selama ini memang sudah anti kepada Jokowi.
Itu saja captive market ya?
Kalau kelompok Islam yang seperti.
NU dan katakanlah NU ya.
Yang kita untuk sementara kita anggap lebih banyak berkumpul di kubu Jokowi.
Tentu agak sulit bagi kubu Pak Salim untuk menerimanya.
Tapi satu hal lagi mungkin yang saya temukan, ternyata Pak Salim ini kan berasal dari Indonesia Timur.
Sulawesi Tengah kalau tidak salah.
Jadi itu juga mungkin bisa menambah dari kekuatan Pak Prabowo.
Jadi dia bisa fokus di daerah situ.
Sehingga membantu kekuatan Prabowo.
Yang Prabowo kan lebih banyak kuat di Jawa Barat.
Kemudian di beberapa daerah di Sumatera serta di Kalimantan.
Jadi sebenarnya juga tidak bisa merangkum atau mengambil captive market muslim yang lebih ke tengah yang ada mungkin tadi kata Anda ada di kubu Jokowi.
Jadi paling tidak mempertahankan captive marketnya.
Kelompok muslim santrik.
Yang kedua kelompok muslim yang
Kalau tidak mau disebut abangan, kelompok muslim tidak begitu santri.
Nah, yang kelompok santri itu terbagi dua sekarang.
Santri NU, katakan untuk mudahnya nih ya.
Santri NU lebih banyak di Jokowi.
Santri yang lebih modernis non NU itu lebih banyak berada di kubu anti Jokowi.
Yang itu adanya di PKS, misalnya di kubu PKS dan yang terutama diwakili oleh kubu PKS dan kubu PAN.
Sebelum kita bicara mengenai bagaimana internal PKS-nya dalam kemudian mengusung dan memperjuangkan nama Salim Segaf Al Jufri.
Karena PKS belakangan ini kan lagi ada gonjang ganjing politik juga dengan Fahri Hamzah mungkin, dengan
Itu yang tidak bisa sama sekali tidak bisa kita hindarkan dan kita nafikan.
Mas Jayadi, sebelum masuk ke situ tadi kelemahannya Salim Segaf apa yang kemudian
Sangat mencolok yang.
Jadi di berbagai survei, katakanlah setahun terakhir itu, nama beliau belum muncul.
Sama sekali belum muncul.
Kalau memang nama itu sudah kuat, harusnya dia muncul di simulasi pertanyaan top of mind.
Meskipun dalam beberapa bulan, mungkin 3-4 bulan terakhir sudah masuk dalam 9 nama yang kemudian disorongkan oleh PKS, itu juga tidak membantu.
Sosialisasinya menurut saya tidak begitu masif ya.
Terbukti di survei survei sampai dengan Mei, nama Pak Salim belum begitu menonjol begitu.
Yang menonjol malah adalah selalu nama Aher.
Di kalangan internal PKS yang 9 nama itu.
Yang menonjol adalah nama Aher, bukan nama Pak.
Itu yang mau saya tanya.
Menurut Anda memang hasil ijtima ulama ini kemudian selaras nggak dengan apa yang kemudian dimaui sebenarnya?
Oleh para elit PKS untuk mengusung beliau?
Atau memang ada sesuatu ya kalau bahasa anak budaya jaka sembung bawa golok.
Nggak nyambung antara istimewa dengan apa suara PKS.
Jangan lupa kan Ijtima Ulama itu kan bukan partai politik.
Mereka semacam kelompok.
Kalau dalam ilmu politik kelompok penekan atau kelompok kepentingan di luar parpol.
Tapi itu dijadikan legitimasi untuk kemudian PKS menyorongkan.
Karena itu selaras, hampir selaras dengan apa yang diinginkan oleh PKS kan gitu.
Jadi itu memperkuat posisi PKS.
Karena itu PKS setuju dengan itu.
Ini analisis secara politiknya.
Namanya, tetapi kalangan ulama itu kan meskipun boleh dikatakan mereka punya masa masing-masing.
Tapi kan tetap kelompok elit.
Di kalangan PKS ada dua masa.
Kemudian kita bicara soal masa pemilih secara umum.
Nah, di kalangan elit PKS ada 9 nama.
Di kalangan elit ulama yang ijtima ulama itu ada nama Ustadz Salim dan Ustadz Abdul Somad.
Ustaz Salim katakanlah begitu.
Tetapi ketika kita cek melalui berbagai survei.
Itu di kalangan pemilih secara nasional.
Yang lebih tinggi di antara 9 nama itu termasuk dengan Ustadz Salim adalah nama Aher.
Akhir itu ya, kemudian tidak masuk.
Dalam apa namanya rekomendasi. Tidak masuk Anda yakin?
Anda yakin bahwa PKS sampai titik darah penghabisan akan menyorongkan nama beliau?
Saya kira kalau itu tidak ketemu.
Kalau itu tidak ketemu, maka alternatif kedua dari PKS adalah menyorongkan nama Aher.
Dengan alasan yang lain.
Seberapa mengganggu, seberapa berpengaruh konstelasi atau gonjang ganjing atau tremor politik di tubuh PKS?
Negosiasi PKS dalam hal di koalisi Prabowo?
ada permasalahan kasus fahri
Misalnya, atau mungkin kan.
Karena banyak dianggap bahwa Fadi tadi mengatakan bahwa ini sebenarnya hanya manipulasi saja.
Sebenarnya ingin dari awal memang ingin mengajukan Salim Segaf Al Jufri.
Jadi 9 nama itu hanya ya seperti dikatakan Fahri.
Hanya pura-pura misalnya.
Biasanya PKS kalau dia berhadapan dengan pihak luar.
Itu biasanya PKS adalah partai yang cukup solid.
Dan dia cukup patuh dengan keputusan internalnya.
Selama ini kan yang menjadi keputusan internal PKS adalah yang 9 nama itu.
Yang nanti akan diselaraskan, tampaknya diselaraskan dengan keputusan hasil ijtima ulama.
Jadi saya kira persoalan Fahri Hamzah dan Anies Mata mungkin akan lebih banyak itu menjadi persoalan internal PKS.
Dan tidak menjadi persoalan dalam negosiasi politik.
Antara partai-partai kita itu ada semacam prinsip non intervention. Selalu begitu ya.
Yang penting apa yang disodorkan ya itu ya secara resmi gitu yang disodorkan.
Selalu kan kalau kita lihat itu, Anda kan partainya itu, jadi urus partai Anda.
Ini urusan kami gitu. Jadi ada semacam prinsip non intervention itu.
Sepanjang PKS bisa mengatakan ini urusan Anies Mata, urusan Fahri Hamzah itu urusan internal kami.
Maka Gerindra tidak bisa mengatakan apa apa atau apalagi Pak SBY. Gitu.
Ada yang mengejutkan Mas Jayadi, yang kemudian salah satunya disorongkan untuk jadi calon wakil presiden Prabowo.
Orang yang satu ini, nah, atau Ustadz yang satu ini kita lihat. Nah, Ustadz Abdul Somad.
Apa kemudian ini kemudian secara resmi.
Apa namanya Mas Jayadi secara resmi diusungkan oleh Ijtima Ulama.
Bahkan Partai Amanat Nasional sendiri dengan tegas bilang, oh kayaknya Prabowo Ustadz Abdul Somad juga cocok juga kalau disorongkan.
Tapi PAN belum keputusan resmi itu kan?
Betul, maksudnya secara tersirat dan tersurat bahwa ini mungkin menjadi cocok.
Ustadz Abdul Somad kan memang ustadz yang sedang di dunia keustadan atau dunia keulamaan.
Dia seorang rising star saat ini, ya. Berawal dari video-video dia yang banyak diunggah di YouTube.
Lalu kemudian menyebar sedemikian rupa viral.
Dan memang potensial karena dia rising star, potensi dia untuk terus populer itu memang tinggi gitu.
Tapi memang pertanyaannya apakah kalau dia masuk ke politik, apakah itu akan menambah dia menjadi lebih rising atau malah menjadi apa namanya yang men-stop dia untuk.
Pengalaman ulama-ulama besar yang berpolitik menurut Anda seperti apa?
Kan kita punya nama Rhoma Irama misalnya atau Zainuddin MZ yang kemudian secara formal masuk politik itu.
Ya, jadi kalau belajar dari mereka itu ke apa namanya popularitas di segi keulamaan itu belum tentu berkorelasi secara positif dengan dunia politik begitu.
Itu yang menjadi masalah ya Mas Jayadi. Oke.
Kita masih punya nama-nama yang lain yang akan kita bahas usai jeda berikut ini. Tetaplah di layar Pemilu Terpercaya.
Oke, dari tiga nama tadi kita sudah bahas.
Nampaknya masih ada tiga nama lain yang kemudian banyak disebut-sebut. Apakah masih punya peluang atau punya peluang yang sama dengan tiga orang yang tadi?
Kita saksikan tiga nama berikutnya, siapa yang akan mendampingi Prabowo punya potensi.
Ini wajah Prabowo, sebelahnya siapa Mas Jayadi?
Anda bisa menebak siapa orangnya?
Abdul Somad atau Anies atau Gatot?
Oh, ini Anies Baswedan.
Anies Baswedan, gimana? Seberapa punya posibilitas orang ini? Karena sedikit banyak nama Anies juga banyak disebut.
Ya, dan dari segi elektabilitas ya memang Anies, AHY dan Gatot Nurmantyo bersaing meskipun tidak dominan ya di atas nama-nama yang tadi disebut.
Jadi dari segi elektabilitas mungkin cocok untuk mendampingi Prabowo. Kemudian dari segi pengalaman, ya punya pengalaman. Ingat Jokowi dulu baru 2 tahun jadi gubernur bisa.
Jadi presiden.
Dan kemudian.
Apa namanya, dari segi wakil keumatan.
Sudah dibuktikan bahwa Anies bisa dianggap merepresentasikan umat Islam.
Melalui gerakan 212 dan Pilkada DKI.
Jadi cukup lengkap kalau Anies. Problemnya dia bukan orang partai.
Yang kedua, apakah Anies bisa diterima oleh partai seperti Pak SBY?
Jadi ada dua persoalan dengan Pak SBY.
Pertama, ketika AHY tidak masuk itu menjadi mungkin persoalan.
Yang kedua, kalau Anies itu apa namanya, kita bisa bertanya apakah Anies masih bisa diterima oleh Pak SBY atau tidak.
Lebih banyak halangannya atau jalan tolnya untuk Anies sendiri?
Bisa menyodok di perempatan sebagai calon yang mengejutkan.
Dari segi kualifikasi pribadi dia untuk mendampingi sebagai cawapres.
Dia punya kelebihan, tapi dari segi akseptabilitas di antara partai-partai politik.
Itu yang menjadi persoalan.
Nah, biasanya yang paling menentukan itu kan akseptabilitas di kalangan partai partai politik.
Dengan kondisi fakta politik saat ini agak susah.
Bisa-bisa kalau Anies yang dipilih oleh Pak Prabowo.
PKS mundur, kemudian apa namanya SBY mundur, PAN juga mundur, bikin kelompok sendiri.
Mungkin nggak Anies kemudian mewakili PKS?
Atau mungkin nggak Prabowo tidak jadi dan digantikan?
Anies tidak masuk namanya di sembilan nama itu.
Dan Anies tidak masuk namanya di Ijtima Ulama.
Itu saya kira itu kelemahan utamanya.
Dan itu berbahaya bagi keutuhan koalisi ini. Bisa-bisa.
Prabowo ditinggal sendiri.
Kalau Prabowo ditinggal sendiri, maka tiga partai itu cukup untuk punya poros sendiri.
Apalagi masalah administrasi pencutian yang belakangan ini juga merebak.
Dinilai secara administrasi cukup menghadang.
Saya tidak menganggap itu masalah.
Karena itu kan perintah undang-undang.
Presiden itu fungsinya sebagai kepala negara hanya administratif.
Dia pada dasarnya tidak boleh.
mengalangi hak politik orang
Tidak boleh, itu hak politik orang.
Itu cuma persoalan administratif aja.
Jadi itu menurut saya bukan halangan.
Kalau yang tadi hak politiknya secara administrasi.
Masih ada debatable yang kali.
Yang berikutnya saya yakin punya hak politik yang sangat luas untuk menjadi calon.
Nah, ini Jenderal Purnawirawan Gatot Nurmantio.
Ini orang yang dikabarkan namanya juga cukup beredar.
Tapi agak senyap belakangan ini ya, Mas Jayadi.
Ya itu tadi karena.
Terutama karena beliau bukan orang partai.
Bukan orang partai.
Dan belum tentu Pak Gatot Nurmantyo bisa diterima oleh Pak SBY.
Sama, analisa Anda persis sama seperti Anies Baswedan. Bahwa
Bukan orang partai.
Kalau dari segi mewakili, dia bisa mewakili dua hijau kan?
Hijau militer dan hijau umat.
Karena kita tahu bahwa tampaknya akseptabilitas Pak Gatot di kalangan umat Islam.
Setelah mulai dari peristiwa Pilkada DKI 212 dan sebagainya itu.
Tampaknya dia dianggap sangat cukup akomodatif terhadap umat Islam dan diterima.
Dan bisa mewakili pada akhirnya.
Jadi dari sisi itu tidak masalah.
Tapi problemnya apakah lagi-lagi.
Apakah PKS bisa terima?
Karena kan tidak masuk dalam daftar 9 nama itu.
Dan tidak masuk dalam daftar dua nama.
Kondisi apa yang membuat partai partai koalisi Prabowo atau koalisi oposisi bisa menerima orang orang non partai seperti Gatot, seperti Anies, atau seperti Ustadz Abdul Somad gitu misalnya?
Apabila calon ini bisa memberikan konsesi politik yang cukup besar kepada semua partai itu, satu.
Peluang Prabowo untuk menang akan menjadi sangat tinggi.
Kalau dia masuk gitu.
Nah, problemnya itu nggak ada.
Secara survei mereka berdua tidak terlalu menguntungkan secara tidak terlalu impresif gitu ya.
Anies, Pak Gatot sama dengan AHY itu posisinya memang paling tinggi dibanding yang lain.
Tapi tidak dominan.
Angka elektabilitas sebagai cawapresnya di angka 11-12%.
Disusul Aher 4 persenan, baru nama-nama yang lain.
Jadi tidak terlalu istimewa sekali ya.
Apakah orang seperti Pak Gatot memiliki kemampuan untuk memberikan konsesi politik yang jauh lebih besar kepada partai-partai ini?
konsesi politik itu apa
Macam-macam, bisa logistik, bisa macam-macam.
Logistik jadi kata-kata yang keluar pertama dari Mas Jayadi.
Kayaknya Mas Jadi tahu lebih banyak soal informasi ini.
Karena logistik itu sangat penting di dalam pemilu presiden.
Kita ke calon berikutnya.
Apakah calon ini juga punya peluang sebenarnya?
Nah, Zulkifli Hasan.
Ini kan juga tidak bisa dinafikan bahwa PAN sampai hari ini masih berpegang pada rakernas yang lalu.
Bo Zulkifli Hasan menjadi calon presiden pilihan PAN?
Pertama, secara kalau kualifikasi pribadi ini cocok untuk Pak Prabowo.
Dan beliau ketua umum Partai Amanat Nasional yang bisa dibilang juga mewakili kalangan Islam.
Cuma masalahnya tadi elektabilitasnya jauh dibanding nama yang kita sudah sebutkan.
Yang kedua, sampai hari ini PAN itu tampak tidak jelas sikapnya.
Apakah kalau kita tanya apakah.
Sudah pasti berkoalisi dengan Prabowo.
Kan belum jelas juga.
meskipun sudah ada pertemuan pertemuan gitu
Tapi pada saat yang sama walaupun dia mengadakan pertemuan dengan kubu Prabowo, kan tetap mengadakan pertemuan kubu Jokowi juga.
Tapi tidak pernah diundang ke dalam forum-forum resmi, diundang seperti sekjen-sekjen lain, ketua umum-ketua umum lain.
Kalau lihat dari kedekatan memang cenderung lebih dekat ke kubu Prabowo pada saat ini.
Tapi masih punya posibilitas.
Apalagi menterinya kan masih ada di kubu Jokowi begitu.
Dan baru Rakernas besok ya tanggal 56.
Jadi kita masih harus menunggu dari sisi itu.
Secara makro, Mas Jayadi, kita akan tutup segmen ini dan kita akan masuk ke segmen berikutnya secara general.
Tapi saya mau tanya, dari semua calon-calon non partai, siapa yang paling punya peluang?
Misalnya nanti akan yang dipilih adalah non partai, calon non partai.
Anies dan kemudian Gatot.
Itu yang paling mungkin ya.
Anies selama ini kan sudah jauh lebih apa namanya, sudah jauh lebih punya interaksi yang.
Dengan baik PKS, PAN maupun dengan Prabowo.
Walaupun dia non partai.
Tapi Gatot kan baru belakangan ini.
Kalau calon partai siapa yang paling punya peluang?
Dilihat dari sisi.
Untuk sementara saya mengatakannya masih sama kuat antara AHY dengan calon dari PKS. Itu yang.
Itu yang kemudian bisa membuat Prabowo galau ya. Kalau calon.
Kalau AHY karena kualifikasi personal maupun pendukung dia Partai Demokrat itu membuat dia kuat. Tapi.
Tapi kelemahan bahwa dia tidak bisa.
Merepresentasikan kalangan Islam atau ulama.
Dan itu bisa memberikan nilai negatif kepada Prabowo.
Nah, itu kekuatan PKS di situ.
Apa akibatnya jika salah satu dari koalisi pendukung utama, baik PKS ataupun Demokrat yang broken heart keluar dari koalisi?
Kita akan bahas di segmen berikutnya. Tetaplah bersama kami.
Masih membahas siapa yang cocok, bukan cocok ya, siapa yang punya peluang sebenarnya paling besar untuk mendampingi Prabowo Subianto sebagai calon wakil presiden.
Mas Jayadi, ini kan kemungkinan broken heart, patah hati, putus cinta, apalah itu bahasanya, mungkin saja terjadi.
Mana yang paling rugi bagi Prabowo, siapa yang pergi gitu?
Siapa pun yang pergi itu rugi bagi Prabowo.
Mana yang tingkat ke apa?
Namanya ke dampaknya paling sedikit gitu loh, dampak jeleknya paling sedikit gitu.
Tidak ada dampak yang paling sedikit, itu jelek semua.
Jelek semua. Tapi ada kemungkinan.
Karena begini, kekuatan PAN dan PKS itu hampir mirip.
Kalau kita lihat dari kekuatan mesin partainya kan, dan PKS punya masa solid, ya, yaitu kader-kader inti PKS.
Kemudian PAN juga punya masa solid yang berafiliasi ke Muhammadiyah terutama.
Jadi apa namanya, jangkar modal.
yang dimiliki oleh kedua partai yang dimiliki oleh kedua partai
Ini sangat penting bagi Prabowo untuk membantu dia memperkuat mesinnya gitu.
Bagaimana dengan Demokrat? Kalau Demokrat yang kemudian pergi dari koalisi, masih mungkin nggak dengan konstelasi terkini?
Kalau Demokrat pergi dari koalisi, Prabowo memilih apa namanya memilih PKS sebagai cawapresnya.
Maka Demokrat akan tertinggal sendiri.
Jadi Demokrat saya kira juga tidak punya banyak pilihan sekarang ini.
Jadi Demokrat itu pilihannya lebih banyak kepada Prabowo.
Saat ini kan Pak SBY itu secara cukup gamblang, quote and quote, sudah menutup pintu untuk bergabung kubu Jokowi.
Kan dia mengatakan ada halangan terbesar di situ, tidak bisa kan sama Ibu Megawati.
Itu yang kemudian menurut Anda kayaknya agak sulit lagi, apalagi dengan eskalasi terkini.
Apa namanya, kalau kita bilang gontok-gontokan lah antara kubu PDI Perjuangan terutama dengan Partai Demokrat.
Meskipun dalam hitungan beberapa persen tentu.
Harus kita beri ruang akan ada perubahan itu 5% lah kira-kira gitu.
Satu variabel yang juga menjadi perhatian dan ini sudah secara kasat mata dijual sebagai legitimasi politik.
Terutama untuk orang-orang yang sudah direkomendasikan adalah ijtima ulama.
Bagaimana Anda memandang variable ini dalam Prabowo menentukan sikapnya?
Dan menjaga soliditas dan terutama meraih kemenangan.
Ijtima ulama itu memperkuat separuh dari talking point dari kubu Prabowo.
Karena separuh dari talking point dari Prabowo itu adalah itu tadi soal bahwa petahana ini tidak dekat dengan kalangan Islam.
Itu talking point, salah satu talking point utamanya.
Talking point utama yang lain, serangan utama yang lain adalah soal ekonomi.
Yang masih debatable ya, soal bahwa ekonomi kita akan krisis, bahwa kita di jurang kehancuran, kemiskinan, soal hutang, boros, kemudian segala macam itu.
Soal ekonomi lah ya.
Tapi ketika ada rekomendasi.
Ijtima ulama itu memperkuat posisi siapa pun nanti yang menjadi capres cawapres itu.
Itu memperkuat legitimasi bahwa mereka ini memang betul-betul mewakili kalangan Islam, paling tidak kalangan Islam yang sampai hari ini masih tidak puas dengan kepemimpinan Jokowi.
Jadi cukup penting itu.
Apalagi kemudian ijtima ulama itu kemudian inline ya, segaris dengan dua partai.
Yaitu?
ya itu ya itu
Itu partai PKS dan tampak juga dengan partai.
Oh, karena mendapatkan apresiasi nama.
Abdul Somad tadi ya. Jadi siapa pun kemudian.
Akan diapresiasi kecuali Demokrat. Ini yang penting.
Apakah ijtima ulama.
Oh gini, pertanyaan saya gini, seberapa
Sincere, seberapa genuine, seberapa.
Kejujuran sebenarnya rekomendasi.
Dari Ijtima Ulama ini untuk kebaikan.
Prabowo dan kebaikan bangsa. Kenapa nama
Ahy juga tidak masuk dalam rekomendasi.
Prediksi Anda? Padahal kan.
Demokrat sudah di depan mata koalisi.
Ketika ijtima ini melahirkan.
Rekomendasi Mas Jayadi.
Ijtima ulama itu kan saya tidak mengikuti terlalu.
Detail, mereka mencari.
Cawapres. Tampaknya setelah mereka
Berunding tidak ada nama.
Untuk jadi ini bukan bicara soal.
Yang paling cocok dengan ulama, tapi capres.
Mana yang dekat dengan
Yang paling mungkin bisa bersaing dengan Jokowi kan gitu.
Mereka tidak menemukan nama lain, yaitu Prabowo.
Tapi untuk menemukan nama.
Yang pendamping Prabowo, mereka.
Punya banyak nama dan tentu saja.
Ahy tidak akan masuk di situ.
Selain beliau AHY.
Bukan selama ini track recordnya.
Tidak berada dalam kalangan hijau dalam.
Kalangan Islam ini. Selain itu.
Banyak sekali nama lain yang.
Bisa mereka pilih gitu.
Daripada mungkin kalau dibandingin.
Misalnya antara Yusril Iza Mahendra dengan AHY.
Kan lebih cocok Yusril. Lebih.
Keislaman justru lebih mewakili hijau politik.
Kalau ijtima ulama kan dia harus.
Bicara soal keislaman, tidak lagi bicara.
Soal-soal yang lain. Mengapa kok
Prabowo masuk, alasannya sederhana sekali.
Jelas sekali, tidak ada calon lain.
Yang bisa menjadi capres yang kira-kira.
Bisa menyaingi Jokowi.
Itu saja. Jadi antara realita politik.
Dengan apa namanya kedekatan dengan.
aspirasi kelebihan islam politik
Ijtima ulama ini kan pengejawantahan dari.
Para ulama dan tokoh nasional yang.
Menginginkan 2019 ganti presiden.
Karena itu salah satu titik pentingnya.
Adalah mencari presiden yang kira-kira bisa.
Mengganti Jokowi kan. Kalau misalnya kita berandai.
Secara matematika politik tadi Mas Jayadi.
mengatakan ya masih sama
sama sama tapi kalau kita berada di ades secara matematika politik tadi mas jadi mengatakan ya masih sama sama
AHY dengan Salim Segaf.
Al Jufri, tapi kalau kita bicara.
Keunggulan mungkin secara matematika.
Ahy punya peluang lebih besar karena faktor SBY.
Logistik dan Partai Demokrat sebagai.
Mesinnya. Tapi AHY.
Tadi punya kekurangan karena tidak.
Mewakili kelompok Islam politik gitu.
Apakah ini bisa dipoles?
Dan bisa diperbaiki, bisa di.
Catch up nggak? Tidak bisa dipoles.
Kandidatnya, tidak bisa.
Kalau dipoles seolah olah Islam.
Gitu, itu akan malah blunder.
Tetapi kan ada.
Kilah yang bisa dipakai oleh Pak Prabowo.
Atau pendukung Pak Prabowo bahwa.
Di endorse langsung oleh ulama.
Prabowo nya dianggap dialah yang bisa.
Memberikan argumen bahwa.
Walaupun dia secara.
Genealogi itu bukan berasal dari.
Kalangan ulama, dari kalangan yang dianggap.
Dekat dengan Islam atau kalangan nasionalis.
Maka dia bisa memberikan.
Yang lebih kuat, argumen yang lebih kuat.
Bahwa dia secara langsung diberi mandat.
Atau direkomendasi oleh ulama untuk maju.
Yang terakhir sekali Mas Jayadi dengan.
Komposisi utak atik tadi yang sudah kita bahas.
Nama-nama dipasangkan dengan Prabowo.
Pertanyaannya, siapa yang paling memungkinkan?
Untuk bisa menang lawan Jokowi pertama.
Yang kedua, mungkin nggak menang lawan Jokowi?
Dengan komposisi ini?
Sebetulnya begini ya.
Ini kan sudah terbelah.
Kubu pro Jokowi dan kubu.
Anti Jokowi karena itu. Kubu.
Yang tidak puas dengan Jokowi berkumpul di sini.
Siapa pun yang terpilih nanti.
Sepanjang keempat partai itu.
Kubu yang sekarang tidak puas.
Dengan Jokowi akan apa namanya akan.
Solid gitu, akan dugaan saya ya.
Siapa pun yang akan diusung ya.
Apakah bisa menang menghadapi
Jokowi. Ya, itu tergantung kepada.
Situasi ekonomi dan politik.
Ke depan. Dan komposisi mana yang paling?
Punya peluang untuk mewujudkan itu?
Kalau titik serangnya.
Dari sisi ekonomi, maka harus ada.
Orang yang memiliki pengalaman.
Dari segi pemerintahan.
Kalau titik serangnya dari segi agama.
Harus ada orang yang.
Mewakili ulama tadi. Jadi.
Karena ini betul-betul.
Sama-sama. Kalau Jayadi Hanan jadi Prabowo.
Subianto, sama seperti pertanyaan Eva.
Anda akan pilih siapa?
Akan tergantung sangat dengan.
Negosiasi yang akan mereka lakukan. Ya, pilih siapa?
Belum bisa menentukan pilihan sekarang.
Oke, oke. Berarti Jayadi Hanan sama.
Galaunya seperti Prabowo Subianto.
Belum bisa menentukan. Kita akan lihat perkembangannya Mas Jayadi ya.
Bagaimana perkembangannya? Apakah
Prabowo akan memilih orang.
Satu dari enam nama yang tadi.
Sudah kita bahas atau ada nama kejutan lain?
Yang ternyata di luar dari enam nama itu.
Terima kasih Mas Jayadi atas perbincangannya.
Kami akan segera kembali usai jeda, tetaplah bersama kami.